Tahun ini dunia digoncangkan dengan munculnya wabah penyakit COVID-19.
Begitu berbahayanya wabah ini hingga membuat banyak negara harus menutup sejumlah wilayah mereka.
Dan meminta warganya melakukan isolasi, termasuk di Indonesia.
Meski Indonesia tidak memberlakukan karantina wilayah atau lockdown,
Pemberlakuan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB ternyata cukup berdampak pada aktivitas masyarakat.
Wabah ini juga memunculkan budaya baru, yaitu kesadaran akan kebersihan.
Warga mulai terbiasa mencuci tangan dan membersihkan lingkungan mereka dengan cairan pembersih atau disinfektan.
Sebuah cara yang memang jitu untuk menangkal virus corona.
Karena seperti yang kita ketahui, kuman dapat menempel di mana saja.
Bahkan COVID-19 dapat hidup berhari-hari di permukaan benda mati, termasuk pakaian.
Kesadaran akan kebersihan adalah salah satu budaya baru yang saat ini mulai tumbuh di tengah pandemi COVID-19.
Virus ini memang menular ketika droplet seseorang yang terinfeksi COVID-19 mengenai orang lain dan masuk melalui mulut.
ketika itu virus ini akan menyebabkan kematian di dalam tubuh mulut hidung mata maupun telinga
Virus corona dapat hidup pada permukaan benda-benda mati, seperti logam, plastik, kayu, serta kain dalam kurun waktu yang cukup lama hingga berhari-hari.
Menurut penelitian Robert Almer, Dekan Fakultas Ilmu dan Praktek Kesehatan di New York Medical College,
Durasi virus bisa bertahan pada kain dapat berbeda-beda tergantung jenis kainnya.
Hal itu karena beberapa bahan lebih renggang dari bahan lainnya.
Ada yang mudah dibersihkan, ada yang butuh penanganan khusus.
Untuk itu, mencuci pakaian dengan deterjen menjadi sangat penting.
Demikian juga dengan menjemur pakaian di atas sinar matahari dan mensetrikanya.
Namun kadang bakteri dan virus masih menempel pada pakaian yang tidak tercuci bersih.
Itu sebabnya kita harus waspada.
Dan lebih teliti lagi ketika membersihkan pakaian.
Karena ketika virus itu masuk ke dalam tubuh, maka risiko yang harus kita tanggung sangat besar.
Nah, untuk membahas bagaimana pentingnya melindungi pakaian kita dari paparan bakteri dan virus,
Telah hadir di studio sejumlah narasumber terpercaya.
Ada Dr. Alberta Claudia Undarsa dan Bapak Ernest S. Basarah, Research and Development PT Anesis Group.
Terima kasih telah datang di CNN Indonesia.
Ini sepertinya kita sudah hampir 3 bulan loh ya, kita berada di rumah saja, bekerja dari rumah, ibadah di rumah.
Mungkin masyarakat saat ini sudah ada yang mulai bosan, tapi pastinya masih ada rasa was-was, takut, bahkan banyak juga yang merasa panik gitu.
Mungkin dokter bisa sedikit menjelaskan sebenarnya seperti apa sih virus COVID-19 ini dan mengapa begitu berbahaya, dokter?
Oke, kalau COVID-19 ini yang virus yang memang sudah

Eksis sejak akhir tahun 2019 dan bahkan sekarang sudah mewabah di dunia ini adalah satu penyakit yang memang sangat infeksius.
Kalau misal berbahaya, kita lihat aja dari data deh misalnya per tanggal 17 Mei ini sendiri, 18 Mei dia sudah mengenai hampir lebih dari 4,5 juta orang di dunia.
Dan tingkat kematiannya pun untuk case fatality rate-nya hampir 6,8.
Jadi dan itu sebegitu berbahayanya.
Kenapa dibilang berbahaya sebetulnya? Selain dari angka jumlah orang yang terkena virus COVID ini, memang mungkin kalau dibandingkan dengan yang kena dan juga yang meninggal, mungkin kok yang meninggal nggak terlalu banyak.
Tapi kita lihat di sini yang meninggal itu yang membuat orang-orang yang bisa meninggal itu bisa sampai kena itu adalah orang-orang yang tidak bergejala.
Karena infectious rate-nya itu sangat tinggi sekali. Yang tadi seperti sudah dibilang ya.
Jadi dia si virus itu masih bisa ditemukan di benda-benda mati bahkan bisa sampai berhari-hari.
Kalau misalnya di aluminium, misalnya itu bisa sampai 1 minggu masih bisa ditemukan virusnya.
Jadi mungkin itu yang membuat kenapa sih virus ini seberbahaya itu.
Dan termasuk juga orang-orang yang ternyata dia sebagai carrier si COVID-19 itu, tapi dia tidak bergejala.
Jadi dia merasa aman-aman aja nih, dan kemudian dia ternyata menularkan ke orang-orang yang memang lebih rentan untuk bisa terkena penyakit itu dan bisa menjadi lebih berat penyakitnya.
Mungkin seperti itu sih.
Jadi mereka yang memiliki antibodi lebih lemah itu yang lebih beresiko.
mungkin seperti itu ya
mungkin carriernya sebenarnya merasa fit gitu ya
karena pada beberapa orang memang
Gitu ya, aman gitu dan tidak merasakan bahwa terinfeksi COVID-19. Karena pada beberapa orang memang
Beberapa orang gejalanya mungkin hanya seperti infeksi saluran nafas biasa.
Mungkin batuk, mungkin demam yang 1 minggu atau 2 minggu akan membaik dengan sendirinya.
Tapi ternyata virus itu bisa membawa satu hal yang lebih berat lagi untuk orang-orang yang memang lebih rentan.
Dan itulah yang menjadi sangat berbahaya sekali.
Tapi di tengah kondisi pandemi seperti saat ini, sekarang kesadaran masyarakat nampaknya untuk pola hidup sehat, pola hidup bersih itu semakin meningkat ya.
Bahkan masyarakat sekarang kayak sudah aware gitu.
Penggunaan disinfektan, antibakteri gitu kan, antiseptik, bahwa itu bisa membunuh virus dan juga bakteri.
Apakah memang seampuh itu, dokter?
Oke, kalau misalnya soal menjaga kebersihan.
Dari sebelum ada virus corona ini pun, kita pun sebagai praktisi kesehatan selalu sudah menggaungkan masalah ini.
Tentang menjaga kebersihan, cuci tangan.
Cuma mungkin orang masih menganggap remeh.
Cuma dengan adanya ini kita bisa mengambil hikmah.
Ya itu dia, orang jadi sekarang sangat aware dengan kebersihan.
Karena kuman itu benar-benar ada di mana-mana.
Mungkin ada di studio ini juga ada.
Ada di gadget kita yang menempel, yang handphone yang selalu kita pegang.
Itu banyak sekali kuman itu ada di mana-mana.
Tapi memang salah satu dari yang bisa kita lakukan adalah kita dengan mengurangi jumlah dari mikroorganisme itu dari kuman tersebut.
Yaitu dengan menjaga kebersihan, dengan mencuci tangan teratur, kemudian juga melakukan disinfeksi dan juga menggunakan zat-zat antiseptik.
Tapi kalau tadi kita lihat tayangan yang tadi sudah ditayangkan bahwa ternyata kuman ini juga bisa menempel di pakaian begitu ya dokter.
Nah, ini kemudian solusinya harus seperti apa nih gitu?
Kalau misalnya soal menempel di pakaian, ya itu tadi.
Jadi menggunakan bahan, jadi kalau yang memang sesuai dengan panduan, memang proses disinfeksi atau menghilangkan dan juga membunuh kuman itu memang awalnya ditujukan untuk orang-orang yang memang rentan terinfeksi.
atau misalnya odp orang dalam pengawasan pdp yang menghilangkan
Pengawasan, PDP yang memang melakukan isolasi mandiri, itu baiknya melakukan disinfeksi seperti itu.
Dan kalau misalnya untuk orang-orang yang sehat, itu bisa dilakukan sebagai precaution sebetulnya.
Jadi kalau misalnya memang di pakaian menempel, itu kita bisa menggunakan zat-zat yang memang terbukti untuk bisa membunuh kuman-kuman tersebut.
Oh ya, ada zat-zat aktif seperti apa?
Yang bisa membantu membunuh.
Kalau misalnya salah satu zat aktif yang bisa digunakan itu alkyl dimethylbenzyl ammonium klorida.
Itu zat aktif ini sudah diuji.
Dari di Kanada, di Singapura itu semua sudah mengeluarkan bahwa si alkyl dimethylbenzil ini, amonium klorida itu dia memang bisa digunakan sebagai bahan disinfektan.
Agak susah disebutin ya, Pak Eros ya.
Ada nama ininya sih, ada nama yang lebih gampangnya ya Pak ya.
Common name-nya kadang-kadang orang bilang benzalkonium chloride seperti itu.
Jadi kalau alkyl dimethyl benzil.
Terus amonium klorida terlalu.
Sebenarnya bahan aktif apa ini? Mungkin Pak Ernest bisa menjelaskan.
Bahan aktif ini sebetulnya sejenis surfaktan, cuman dia lebih powerful gitu.
Jadi cara kerjanya adalah dia kalau terhadap bakteri atau virus dia merusak membran, lapisan membran dari virus atau bakteri itu sendiri.
Sehingga virus dan bakteri itu menjadi pecah dan nggak bisa infect orang lain gitu, seperti itu.
Jadi kalau kita bayangkan misalkan kalau misalkan ada oil atau minyak.
Di atas air kalau kita teteskan dengan sabun.
Dia akan seperti pecah seperti itu.
Seperti pecah seperti itu.
Jadi analoginya.
Analoginya yang paling simpel seperti itu.
Nah, kemudian bahan aktif ini bisa ditemukan di mana nih kalau misalkan masyarakat atau pemirsa ingin menggunakan bahan aktif ini gitu?
Di produk-produk kayak produk pelicin pakaian juga itu bisa ditemukan, dan ada beberapa produk lagi yang udah pakai benzalkonium chloride ini.
Jadi beberapa produk rumah tangga.
Mereka udah pakai produk seperti ini juga gitu. Karena udah lumayan umum.
Di produk pelicin pakaian.
Pencucian pakaian.
Seperti yang biasa kita gunakan untuk setrika seperti itu.
Seperti produk Hairspray juga itu udah memakai bahan aktif seperti ini.
Mungkin sebenarnya pemirsa juga banyak yang sudah menggunakan Kispray tapi belum aware gitu ya kalau ternyata ada bahan aktif ini.
Biasanya kalau misalnya masyarakat hanya memilih berdasarkan bau gitu ya.
Ternyata ada bahan aktif yang bisa ampuh untuk membunuh kuman seperti itu.
Oke, nah sebenarnya apa tujuan dari Keyspray untuk menggunakan bahan aktif ini, dok?
Iya, sebetulnya bahan aktif ini kita taruh di formula kita jauh sebelum COVID-19 terjadi gitu.
Jadi sebetulnya kadang kita pikir kalau baju setelah dicuci itu kita pikir bersih dan bebas kuman gitu.
kan sudah menggunakan deterjen seperti itu ya
Udah deterjen, udah dijemur gitu.
Tapi ternyata dari penelitian University Arizona, ada seorang profesor microbiology.
Dia bilang waktu kita cuci terutama pakaian dalam, celana dalam gitu.
Kalau kita satu ember penuh atau mesin cuci penuh, itu ada sekitar 100 juta bakteri E. coli.
Gitu. Dan pada sepasang pakaian dalam itu ada sekitar 1/10 gram bakteri kotoran manusia sebetulnya yang tidak terlihat maupun yang terlihat gitu.
Jadi sebetulnya waktu dicuci ini kadang-kadang kita pikir udah bersih.
Tapi bakterinya itu tidak mati dengan deterjen dan juga dengan air panas misalkan.
Kadang yang dibutuhkan itu sebetulnya temperatur 60 derajat ke atas.
Kalau di Amerika mereka pakai air panas mungkin 40 derajat, 50 derajat masih kurang gitu.
Di Indonesia sendiri kalau kita cuci itu kebanyakan nggak pakai air panas.
Jadi pakai air biasa.
Biasa ya.
Kita campur deterjen dan deterjen itu nggak membunuh semua bakteri itu.
Jadi masih ada sisa gitu.
sebetulnya menjemur itu
Menjemur itu membunuh bakteri secara efektif gitu.
Cuman karena kita menjemur tergantung mataharinya ada atau enggak gitu.
Kadang-kadang juga tertutup tembok atau apa gitu.
Jadi setelah dijemur pun kadang-kadang bakteri itu masih menempel di pakaian.
Terutama saat kondisinya masih lembab selama beberapa hari gitu.
Cepat kering, ternyata malah bisa menimbulkan kuman-kuman lainnya.
Betul, makanya waktu pakaian yang masih basah itu kadang-kadang suka memberikan bau apek.
Dan itu sebetulnya ada indikasi masih ada bakterinya gitu.
Makanya waktu melicinkan kita tambahkan bahan aktif ini supaya sebelum kita pakai.
Pakaian kita itu lebih higienis dan benar benar lebih bersih.
Seperti itu. Mungkin setelah menyaksikan tayang ini.
Pemirsa langsung melihat nih ya, dibungkus gitu, dibungkus dari pelicin pakaian mereka itu ada alkyl dimetil benzil.
Amonium chloride atau enggak, mungkin seperti itu ya.
Nah, kemudian kenapa bahan aktif ini yang dipilih? Kenapa tidak bahan aktif yang lainnya, jenis-jenis yang lainnya?

Yang sangat efisien ya dari segi harga juga dan dari segi powernya juga.
Ini sangat efisien untuk membunuh bakteri maupun kuman gitu.
Jadi dulu kita pernah tes sekitar 12 antibakterial gitu.
Benzalkonium chloride ini masuk ke top 3-nya kita di list kita gitu.
Dan dipertimbangkan dari segi harga, supply, terus masalah supply-nya itu sangat.
Sangat efisien buat kita taruh di dalam formula kita.
Tapi sejauh ini apakah cuma Kispray nih yang menggunakan bahan aktif ini?
Ada beberapa produk yang udah menggunakan bahan aktif ini.
Cuman kalau di Keyspray itu yang kita bisa tunjukkan bahwa bahan aktif ini kadang-kadang bisa degradasi.
Jadi waktu kita sudah buat nanti 2 tahun lagi apakah bahan aktif ini masih bisa membunuh kuman atau tidak gitu.
Itu tergantung formulanya.
Jadi kalau di formula kita, kita udah tes setelah 2 tahun itu bahan aktif ini masih bisa membunuh kuman gitu.
Jadi di formula kita itu menjaga bahan aktif ini untuk selalu stabil sampai 2 tahun.
Kalau di produk lain kita belum tentu formulanya cocok karena misalkan formulanya tidak cocok, ini nanti akan degradasi.
Dan menurunkan efektivitas dari bahan aktif ini sendiri.
Nah, tapi cara penggunaannya sendiri nih harus seperti apa?
Apakah bisa disemprotkan ataukah harus melalui proses setrika atau seperti apa supaya lebih efektif?
Sebetulnya produk ini emang untuk setrika dan untuk deodorize pakaian juga untuk memberikan anti kuman.
Tapi dalam masa COVID ini mungkin tanpa setrika pun bisa.
Jadi waktu pulang ke rumah, misalkan kita mau semprot-semprot pakaian atau sebelum kita pergi dari rumah kita semprot juga bisa gitu.
Tujuannya adalah untuk meminimize apa namanya kandungan bakteri yang ada di fabric seperti itu.
Jadi artinya ini bisa dibawa ke mana-mana begitu ya dokter ya?
Seperti cairan antiseptik biasanya bisa kita gunakan di tangan, tapi kalau ini bisa digunakan di baju dan disemprotkan berkali-kali seperti itu?
Oke, meskipun tanpa melalui proses setrika seperti itu ya.
Baik, nah kita akan lanjutkan perbincangan kita. Sebenarnya apakah ada efek sampingnya nih dari bahan aktif ini?
Kita akan mengulasnya nanti, Dokter dan Pak Ernest.
Dan pemirsa, tetaplah bersama kami di Insider CNN Indonesia.
Di penelitian itu masih tampak virus itu masih bisa ditemukan sampai 2 hari.
Kalau misalnya di tempat lain yang kita misalnya sering pegang, kalau misalnya di handphone itu kan ada aluminium seperti itu, bahkan bisa sampai 1 minggu.
Jadi segitu lamanya si virus COVID-19 itu bisa bertahan di permukaan-permukaan seperti
Itu.
tapi itu memang juga adalah hal yang harus diperhatikan
jadi kita akan mengulasnya nanti
Anda kembali bersama kami di Insider CNN Indonesia.
Dan kita lanjutkan perbincangan kita.
Nah, saya ke dokter nih.
Dokter, sebenarnya untuk penyebaran kuman, virus, dan juga bakteri, ini medianya apa saja nih dokter?
Medianya di semua barang yang ada di sekitar kita.
Di pakaian yang sekarang kita

Ada di sana semua.
Dan untuk daya tahan, daya hidup si kuman ataupun bakteri maupun virus ini apakah bisa berhari-hari?
Atau seperti apa ya?
Bisa, kalau misalnya kita ngomongin soal virus COVID-19, itu memang sudah dilakukan penelitian.
Juga bahwa dia bisa hidup.
Misalnya di pakaian itu bisa sampai 2 hari.
Jadi dia masih bisa ditemukan virus itu masih bisa sampai 2 hari.
Meskipun sudah tidak ada inangnya seperti itu.
Iya, masih bisa.
Jadi masih di penelitian itu masih tampak.
Virus itu masih bisa ditemukan sampai 2 hari.
Kalau misalnya di tempat lain yang kita misalnya sering pegang.
Kalau misalnya di handphone itu kan ada aluminium seperti itu.
Bahkan bisa sampai satu minggu.
Jadi segitu lamanya si virus COVID-19 itu bisa bertahan di permukaan-permukaan seperti itu.
Lantas seberapa ampuh bahan aktif alkil dimetil bensil amonium klorat ini untuk membunuh kuman?
Kalau misalnya kita ngomong dalam konteks misalnya COVID-19.
Bahkan senyawa bahan aktif ini sudah diakui baik di Kanada, di Singapura.
Sebagai bahan aktif yang bisa dipakai sebagai disinfektan.
Untuk membunuh atau membantu menghilangkan si virus tersebut.
Sebenarnya bahan aktif ini juga digunakan di dunia kedokteran nggak sih? Digunakan.
Jadi kalau di dunia kedokteran memang ini bahan aktif ini bisa ditemukan misalnya di nasal drop.
Sama di eye drop yang buat mata dan buat hidung itu memang ada beberapa.
Cuma memang dalam kadarnya berbeda.
Nah ini Pak Ernest, saya ke Pak Ernest. Kalau misalkan tadi Bapak sudah menyebutkan bahwa ini bisa disemprotkan.
Pakaian tanpa melalui proses setrika.
Ini kira-kira bertahannya berapa lama nih Pak, berapa jam gitu kita butuh untuk menyemprot lagi ke pakaian?
Iya, saya ambil dari jurnal ini Biological Science yang pernah dilakukan studi di Pakistan.
Dan efektivitasnya itu bisa membunuh bakteri sampai hari ke-7.
Itu lebih tebal dibandingkan baju seperti itu ya Pak ya? Lebih tebal.
Gitu. Jadi kita juga percaya bahwa di pakaian kita yang biasa ini mungkin bisa berhari-hari juga.
Bahkan bisa sampai hari ketujuh gitu.
Bahwa artinya tidak perlu untuk menyemprotkan berulang kali, Pak?
Sebetulnya kalau kita mau proteksi yang lebih, karena kadang-kadang waktu kita semprot mungkin nggak rata semua gitu.
Jadi untuk menyemprot berkali-kali itu bisa make sure bahwa semuanya rata exposure-nya gitu.
Karena kalau misalkan ada area yang tidak disemprot, ya bakterinya tetap masih ada di situ, seperti itu.
Dan apakah produk dari Keyspray ini juga bisa digunakan nih untuk perabotan-perabotan lainnya?
Bahkan disemprotkan di ruangan mungkin?
Sofa, seperti sofa, terus di mobil juga sebetulnya bisa digunakan untuk disemprot gitu.
Jadi nggak harus untuk melicinkan pakaian aja, tapi di karpet juga kalau misalnya ada karpet di rumah, sofa yang sering kita duduki gitu.
Karena produk kita juga parfumnya juga wanginya enak.
Jadi kita juga nyaman, kita tahu bahwa ini bebas kuman, terus habis itu juga wanginya juga nyaman gitu.
Apakah harus kepada perabotan-perabotan yang memiliki bahan dasar kain atau bagaimana?
Sebetulnya untuk tergantung kalau misalkan untuk furniture, kalau kita tidak mau rada mengkilap.
Ada orang kan tidak mau ada licin seperti itu, seperti gagang pintu kalau licin kan susah dibuka gitu.
Jadi baiknya sih sebetulnya untuk fabric.
Sebenarnya bisa ya untuk bahan dasar seperti Aluminium tadi yang dokter sebutkan, kemudian kayu bisa juga sebenarnya. Sebetulnya bisa sih, sebetulnya untuk iya. Iya, karena
Produk kita adalah melicinkan pakaian, jadi ada senyawa untuk melicinkannya. Jadi nggak semua surface itu bisa disemprot gitu.
Nah dokter, tadi Pak Ernest juga sudah menyebutkan bahwa ini bisa disemprot-semprotkan ke pakaian gitu ya.
Sebenarnya ada kira-kira efek negatifnya nggak nih ke pengguna pakaian itu?
Kalau dalam kadar yang dipakai, yang maksudnya kadar yang sesuai, itu sebetulnya aman untuk orang dengan orang umum aman.
Apalagi menurut US Environmental Protection Agency juga, dia tidak bersifat karsinogenik, jadi aman untuk yang orang-orang pada yang umum.
Tapi kalau mungkin orang yang memang sensitif ya harus dihati-hatikan karena itu kan orang berbeda-beda ya gitu, seperti itu.
Jadi untuk kulit pun sebenarnya tidak ada efek yang terlalu.
Yang berbahaya sebetulnya memang kalau misalnya terhirup langsung atau misalnya terminum memang itu berbahaya.
Tapi karena ini penggunaannya di luar, jadi sebetulnya aman.
Baik. Ya, nah Pak Ernest, saya ada pertanyaan lain. Apakah disinfektan ini bisa dicampur dengan disinfektan lainnya?
Tapi jangan dijawab dulu, pemirsa, kita akan kembali di segmen selanjutnya, tetaplah di Insider CNN Indonesia.
Banyak orang yang memakai Keyspray itu asal wangi aja gitu, tapi memperhatikan juga dosis antibakterial yang ada di dalam sachet itu.
Anda masih bersama kami di Insider CNN Indonesia. Nah, Pak Ernest, apakah bahan aktif di disinfektan Kispray ini bisa dicampur atau digunakan bersama dengan disinfektan lainnya, Pak?
Sebetulnya ada beberapa pantangan karena bahan disinfektan kita itu secara molekulnya itu positif.
Charged gitu. Jadi ada daerah yang positif.
Kalau misalkan dicampur dengan misalkan deterjen dan kebanyakan chemical.

Itu akan menurunkan, bahkan akan benar-benar degradasi bahan aktif yang kita taruh di formula kita.
Malah akan semakin netral ya, tidak ampuh lagi untuk membunuh kuman seperti itu.
Nah, kemudian tips untuk supaya penggunaannya semakin efektif ini harus seperti apa?
Kita sudah taruh di label bagian belakang petunjuk untuk pemakaian.
Jadi sebetulnya hanya ikutin aja dari petunjuk pemakaian itu supaya tidak dosisnya tidak kurang maupun dosisnya tidak berlebihan gitu.
Kalau misalkan sudah sesuai dengan petunjuk pemakaian, mestinya bahan aktif yang kita taruh di dalam formula kita itu sangat efektif untuk melindungi pakaian dari kuman.
Jadi Pak Enros, ini untuk takaran yang tepat itu harus seperti apa?
Jadi sebetulnya banyak orang yang memakai key spray itu asal wangi aja.
Kalau kita ketahui bahwa bahan aktif kita untuk memproteksi kita dari kuman-kuman itu dosisnya harus tepat gitu.
Jadi sesuai petunjuk di belakang, misalkan kalau Keyspray Gold sachet itu harus minimum dua sachet dalam satu botol 318 ml.
Botol key spray yang biasa.
Tapi kalau misalkan Kispray varian lain itu membutuhkan 4 sachet.
Jadi jangan cuma satu sachet, cuman wangi aja dan kita merasa udah cukup.
Memperhatikan juga dosis antibakterial yang ada di dalam sachet itu.
Dan dosisnya yang tepat itu sesuai yang kita tulis di back label kita.
Jadi supaya ampuh untuk membunuh kuman seperti itu ya Pak.
Bukan cuma wangi dan juga licin.
Wangi ya, untuk proteksi yang optimum.
Nah, saya ke Dr. Alberta ini.
Kemudian kalau misalkan masyarakat saat ini masih harus pergi bekerja keluar rumah, harus menggunakan transportasi umum.
Ada nggak sih?
Tipsnya supaya saat kita pergi aman, pulang pun aman gitu.
Dan juga aman untuk keluarga.
Oke, tips nomor satunya.
Pertama, minimalisir pergi keluar yang sudah pasti.
Yang kedua, kalau memang harus banget pergi keluar.
Yang pasti satu pakai masker.
Dan yang kedua tetap menjaga kebersihan.
Yaitu dengan cuci tangan dengan sabun dan air mengalir.
Karena itu tadi misalnya bakteri ataupun virus itu dia tidak cukup dengan hanya mencuci tangan saja mungkin.
Jadi setelah dengan cuci tangan bisa ditambahkan juga dengan penggunaan antiseptik.
Atau bisa juga itu kan.
Kalau antiseptik ke tangan, ke kulit kita katakannya antiseptik.
Tapi kalau misalnya ke pakaian, ke permukaan itu kita sebut dengan disinfektan.
Jadi bisa juga sebagai precaution untuk barang-barang yang kita nilai kita masih belum bisa nih menilai kebersihannya.
Bisa kita gunakan juga disinfektan seperti itu.
Dan jangan lupa tetap meningkatkan imunitas tubuh dengan makan makanan yang bergizi.
Itu yang paling utama ya dokter ya.
Dan kita sekarang akhirnya tahu bahwa ternyata di Kispray ini pun bisa untuk membunuh gitu ya, membunuh kuman gitu ya.
Bukan cuma sebagai pelicin pakaian, bisa kita gunakan untuk setrika.
Baik, Pak Ernest, Dr. Alberta, terima kasih banyak sudah bergabung di CNN Indonesia.
Dan pemirsa, demikian Insider CNN Indonesia saat ini.
Semoga informasi yang kami sampaikan bermanfaat.
Terima kasih dan sampai jumpa.